Jakarta dicanangkan sebagai pusat bisnis dan ekonomi global.
Jakarta punya tugas besar dalam memajukan perekonomian kota.
Yaitu dengan perencanaan dan pengelolaan agar ke depan rencana Jakarta sebagai kota perekonomian global terwujud.
Salah satu upaya pemerintah Provinsi DKI Jakarta dalam meningkatkan perekonomian kota.
Yaitu dengan pengembangan usaha mikro kecil dan menengah UMKM.
Pasalnya, UMKM adalah pilar ekonomi rakyat yang dapat mendongkrak pertumbuhan dan pemulihan ekonomi.
UMKM memiliki peran signifikan dalam mendorong pertumbuhan ekonomi.
Menyediakan peluang kerja, hingga menciptakan pasar yang seimbang.
Kementerian Koperasi dan Usaha Kecil Menengah Republik Indonesia mencatat.
Pada 2020, jumlah UMKM di Indonesia mencapai 64,19 juta unit.
Dengan kontribusi terhadap PDB sebesar 61,97%.
Atau senilai 8,5 triliun rupiah.
Kontribusi UMKM terhadap perekonomian Indonesia ini meliputi
Badan Pusat Statistik Provinsi DKI Jakarta juga mencatat.
Terdapat lebih dari 1,1 juta UMKM di Jakarta.
Jumlah ini setara dengan
Menurut data Dinas Perindustrian Perdagangan Koperasi dan Usaha Kecil Menengah.
PPKUKM DKI Jakarta hingga November 2022.
Sejumlah pelaku UMKM di ibu kota.
Tercatat ada lebih dari 330 ribu unit usaha.
UMKM di Jakarta memiliki pengaruh besar terhadap perekonomian nasional.
Khususnya di ibu kota.
Untuk di DKI Jakarta.
Sebanyak 98,78.
Terdiri dari pelaku UMKM.
Hal ini menjadikan DKI Jakarta sebagai kota dengan tingkat perekonomiannya yang didominasi oleh pelaku UMKM.
Perekonomian di DKI Jakarta pada triwulan 2.
5,59% dan
Dari sisi produksi,
Terdapat tiga lapangan usaha dengan pertumbuhan ekonomi tertinggi.
secara pertumbuhan year on year
Dan perdagangan sebanyak 8,25.
Secara pertumbuhan year on year.
Aspek perdagangan menjadi sumber pertumbuhan PDRB tertinggi.
Besarnya persentase tersebut menunjukkan bahwa pelaku UMKM menjadi salah satu aspek yang memiliki kontribusi besar.
Dan berdampak bagi pertumbuhan PDRB perekonomian di DKI Jakarta.
Sebab peningkatan UMKM turut mendorong daya saing daerah sekaligus berperan sebagai penyedia sumber bahan pangan lokal.
Sehingga mengurangi tingkat ketergantungan akan impor.
Lebih lanjut, kondisi demikian tentunya akan sangat berdampak terhadap penyerapan tenaga kerja yang berkaitan dengan peningkatan.
Pembukaan lapangan kerja serta meminimalisir jumlah angka pengangguran di DKI Jakarta.
Pandemi COVID-19 yang melanda Indonesia pada 2020 turut berimbas pada perekonomian Jakarta.
UMKM menjadi salah satu sektor yang terdampak.
Ditambah sejak adanya kebijakan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB.
Dan pemberlakuan pembatasan kegiatan.
Masyarakat atau PPKM sebagai langkah menekan penyebaran COVID-19.
Mobilitas yang terbatas, banyak pelaku UMKM berada dalam posisi terhimpit.
Tantangan pandemi COVID-19 mendorong perubahan pada pola konsumsi masyarakat.
Sebagai momentum untuk mengakselerasi transformasi digital.
Demi menciptakan fundamental perekonomian yang kuat untuk Jakarta yang lebih maju. Jadi program Jakpreneur ini diperuntukkan dengan sasaran yaitu wirausaha pemula dan juga

sisi persyaratan term twitterreferensteniz dan juga medium
Tiga kategori inilah yang dominan di DKI Jakarta.
Rekan-rekan UMKM atau anggota Jobpreneur yang telah bergabung.
Memang rata-rata bergerak paling besar adalah komposisinya di kuliner yang paling pertama.
Kemudian yang kedua adalah fashion, selanjutnya adalah craft atau kriya.
Fasilitas pelatihan dapat memberikan nilai tambah dan meningkatkan keahlian.
Untuk mengembangkan usaha.
Fasilitas yang juga diterima anggota Jakpreneur adalah pendampingan.
Delapan pendamping pelaku usaha hadir di 44 kecamatan.
Di lima kota dan satu kabupaten administrasi DKI Jakarta.
Pelaku usaha akan didampingi mulai dari pendaftaran,
Mencari solusi permasalahan usaha.
Pemasaran produk, permodalan,
Pembuatan laporan keuangan.
Pembuatan ide kreatif.
Perubahan pola pikir.
Hingga membentuk pelaku usaha yang unggul.
Untuk pendampingan sendiri memang fokus terhadap bagaimana.
Si pelaku usaha ini diarahkan untuk pengembangan usahanya yang memang sesuai dengan kebutuhan.
Dari mulai mereka mendaftar.
Teman-teman pendamping sudah mengarahkan sebenarnya kebutuhan pengembangan usahanya ke arah mana.
Kemudian lebih cocok pendampingan ataupun program yang dibutuhkan oleh teman-teman UMKM.
Berada di OPD mana gitu.
Karena ada 5 OPD di kami.
Tentunya setiap OPD memiliki karakteristik dan juga
Tusi serta kewenangan yang spesifik seperti itu.
Sehingga teman-teman pendamping juga membantu mengarahkan ke arah sana.
Fasilitas selanjutnya adalah perizinan.
Dalam membantu kelancaran proses perizinan,
Peserta Jakpreneur akan difasilitasi untuk pengurusan dokumen perizinan.
Dan atau non perizinan.
Sesuai dengan usaha yang dijalankan.
Seperti izin usaha mikro kecil IUMK.
Nomor induk berusaha NIB.
Pangan Industri Rumah Tangga (PIRT).
Sertifikasi halal dan haki atau hak atas kekayaan intelektual.
Pengurusan dokumen dapat dilakukan secara individu maupun kolektif.
Oleh perangkat daerah penyelenggara Jakpreneur.
Berkoordinasi dengan Dinas Penanaman Modal.
Dan pelayanan terpadu satu pintu.
DPM PTSP Provinsi DKI Jakarta.
Dan juga selain itu juga ada perizinan-perizinan yang lain.
Yang dibantu oleh Pemprov DKI.
Nah, teman-teman perizinan inilah yang menargetkan siapa calon-calon penerima.
Karena memang kalau untuk beberapa perizinan seperti halal.
Kemudian halal, kemudian HAKI, MD.
Nah, ini ada kuota per tahun.
Sehingga memang ada daftar UMKM yang diprioritaskan untuk mendapatkan fasilitas tersebut.
Sehingga peran teman-teman pendamping ini sangat penting untuk bisa memprioritaskan.
Mana yang usaha yang memang sudah layak untuk menerima fasilitas perizinan ini.
Dan tentunya melengkapi segala persyaratan yang dibutuhkan.
Untuk mencetak wirausaha tangguh,
Jakpreneur juga memberikan fasilitas pemasaran bagi anggotanya.
Binaan Jakpreneur berkesempatan turut serta dalam berbagai acara pemasaran.
Baik berskala lokal, nasional, hingga internasional.
Baik yang diselenggarakan oleh Pemprov DKI maupun kolaborasi dengan pihak lainnya.
Fasilitasi pemasaran Jakpreneur mencakup pengembangan katalog Jakpreneur,
Program Jumat Beli Lokal, dan pemasaran melalui e-commerce.
Fasilitas pemasaran lanjutan lainnya yaitu pengoperasian kios Jakpreneur.
Akses bahan baku murah, program Jakpreneur Goes to Mall,
Bazar online di SKPD pengampu dan wilayah.
Fasilitas pemasaran dengan kolaborator adalah penjualan produk melalui platform digital marketplace.
Salah satu isu utama yang dibutuhkan oleh UMKM selain permodalan, yaitu pemasaran.
Oleh karena itu, Pemprov DKI mengupayakan fasilitasi-fasilitasi akses pemasaran.
Yang dibutuhkan oleh para pelaku usaha yang telah tergabung dengan Jakpreneur.
Salah satunya yaitu dengan berbasis APBD melalui kegiatan bazar.
Yang diakses sampai dengan kegiatan bazar ini dilakukan sampai level kecamatan dan juga level tingkat kota.
Tentunya kami juga ada bazar-bazar di tingkat provinsi.
Kemudian pameran, baik itu pameran dalam kota, pameran luar kota, maupun pameran luar negeri.
Itu yang berbasis APBD.
Selain itu, pemasaran berbasis non-APBD tentunya kami lakukan kolaborasi dengan berbagai pihak.
Seperti upaya kami berkolaborasi dan melakukan kerjasama dengan penyedia platform e-commerce.
Seperti Tokopedia, Shopee, kemudian Grab, dan juga Gojek.
Mereka memfasilitasi rekan-rekan dari Jakpreneur ini onboarding, memiliki toko digital di masing-masing platform e-commerce.
Pemasaran luar negeri juga menjadi salah satu upaya kami juga untuk memfasilitasi teman-teman UMKM.
Salah satunya yang sudah berjalan kemarin adalah
Yang sudah membawa beberapa produk UMKM yang telah terkurasi.
Baik itu kuliner, kemudian fashion maupun craft.
Jakpreneur juga menyediakan fasilitas pelaporan keuangan untuk memudahkan syarat permodalan.
Fasilitas ini turut berkolaborasi dengan kolaborator digital tentang literasi mengenai keuangan yang baik.
Agar dapat membuat laporan keuangan sesuai persyaratan.

agar dapat membuat laporan keuangan sesuai persyaratan bank
Peserta Jakpreneur baik yang telah ataupun belum memiliki izin usaha.
Juga akan mendapatkan kemudahan akses permodalan dari perbankan, lembaga, atau pihak lainnya.
Salah satu bentuk kemudahannya adalah persyaratan kredit yang lebih ringan.
Untuk usaha yang baru berjalan kurang dari 6 bulan.
Kalau untuk permodalan di Jakpreneur, kami memfasilitasi mereka untuk mendapatkan
Kemudahan mengakses fasilitas permodalan.
Kami sudah bekerja sama dengan Bank DKI yang mengeluarkan program kredit.
Yang terjangkau untuk teman-teman UMKM ataupun Jakpreneur.
Ada Monas 10, Monas 25, dan Monas 50, serta juga program KUR.
Yang saat ini Bank DKI mendapatkan plafon penyaluran KUR sebesar 1 triliun dalam tahun 2022. Nah,
Untuk bunga pinjaman dari program kredit Bank DKI selain KUR tadi.
Data ini yang sangat kita perlukan ketika nanti kita ingin membuat sebuah kebijakan.
In association with In association with Jakpreneur adalah platform ideal bagi kekuatan ekonomi di Jakarta. Pertumbuhan usaha baru dapat meningkatkan

Memprioritaskan produk UMKM melalui digitalisasi e-order yang merupakan pasar online-nya UMKM di Jakarta.
Anggota Jakpreneur mendapat akses untuk mempromosikan produk barang dan jasanya.
SKPD atau UKPD dapat memesan barang dan jasa langsung ke UMKM.
Pemprov DKI Jakarta juga mewajibkan belanja makan minum pada rapat seluruh perangkat daerah dan BUMD.
E-order ini sebenarnya upaya dari pemerintah Pemprov DKI Jakarta untuk memberikan pasar kepada Jakpreneur seperti itu.
Karena memang di e-order ini seluruh belanja makan minum rapat itu mesti menggunakan e-order.
Karena memang ini sebuah permasalahan klasik juga ketika udah kita latih, sudah punya usaha.
Saya yang beli siapa?
Nah, ini e-order ini salah satu.
Jawaban bagaimana supaya barang yang diciptakan oleh teman-teman Jakpreneur ini bisa terbeli seperti
Kaitannya dengan sistem Digipreneur adalah ini nanti yang kita gabungkan dalam sebuah platform.
Jadi yang ada di e-Coder adalah semuanya Jakpreneur.
Tapi tidak semua Jakpreneur tentunya masuk di Yoders.
Karena memang saat ini memang lebih cenderung ke makan minum lah.
Sehingga untuk yang produk-produk yang lain mungkin belum ini tercover.
Tapi artinya semua yang ada di dalam e-order itu adalah Jakpreneur.
E-learning merupakan bentuk teknologi informasi sebagai bentuk pelatihan yang dapat diakses dari mana saja untuk menjalankan dan mengembangkan usaha.
Itu adalah bagian dari upaya kita bagaimana si Jakpreneur itu menjadi sebuah platform yang holistik.
Jadi di bagian dari 7 pas itu kan ada yang namanya pelatihan.
Bagaimana nanti si Jakpreneur ini dapat apply dan terdata secara tersistem.
Sistem. Sehingga semua pelatihan maupun pemasaran tadi dengan Chris Jakpreneur itu akan terrekod di sistem.
Harapannya adalah setiap Jakpreneur itu nanti profilnya.
Profil yang lengkap inilah yang kita akan gunakan sebagai basis data untuk membuat kebijakan.
Oh, si Jakpreneur ini sekian persen misalnya ya belum mendapatkan pelatihan hard skill atau soft skill.
Nanti semuanya terpetakan dari sistem itu.
Namun demikian yang kita sasar awalnya itu bagaimana semuanya itu terdaftar.
Berkegiatan di learningnya itu sendiri nanti juga terrecord.
Sistemnya sudah mencatat itu.
Itu yang awalnya.
Tapi nanti ke depannya misalnya lebih advance seperti itu mungkin bisa saja.
Katalog WhatsApp Bisnis hadir untuk membantu pelaku UMKM di Jakarta.
Agar memiliki perencanaan bisnis dan menjangkau lebih banyak konsumen.
Dibandingkan dengan pemasaran konvensional,
Pemasaran secara digital ini dapat diakses di mana pun dan kapan pun.
Serta menjangkau pasar yang lebih luas.
Dan proses pemesanan menjadi lebih
Jadi WhatsApp Katalog itu kita bekerjasama dengan Meta.
Metadi Indonesia.
Jadi di situ.
Jakpreneur bisa menampilkan produk-produknya.
Juga melakukan pemasaran dan seterusnya.
Sehingga diharapkan ini salah satu terobosan bagaimana si Jakpreneur ini mendapatkan konsumen.
Pembelian oleh masyarakat.
Sebagai super app,
Jaki mengintegrasikan 50 fitur yang bergerak pada berbagai sektor.
Salah satunya fitur Jakpreneur.
Hanya dengan mengunduh dan menggunakan satu aplikasi saja.
Masyarakat dapat dengan mudah dan hemat aplikasi.
dalam mengakses layanan Jakpreneur.
Fitur Jakpreneur pada Jaki terintegrasi dengan laman resmi Jakpreneur.
Masyarakat dapat mengakses layanan Jakpreneur.
Mulai dari pelatihan, pendampingan,
Pemasaran, pemodalan, perizinan hingga produk.
Layanan pelatihan sebagai informasi untuk mengetahui jadwal pelatihan pengembangan usaha.
Masyarakat juga dapat melakukan pendaftaran untuk mendapatkan bimbingan dari mentor.
Melalui layanan pendampingan.
Ada pula cek info kegiatan Jakpreneur melalui fitur pemasaran.
Layanan pemodalan juga dapat diakses warga untuk mencari informasi dan mendaftarkan diri terkait permodalan.
Ada pula layanan perizinan.
Ia merupakan fasilitas untuk mendaftarkan izin usaha.
Selain itu, masyarakat juga dapat langsung membeli produk UMKM melalui layanan produk.
Untuk mengakses Jakpreneur pada Jaki, buka aplikasi Jaki.
Pada beranda temukan menu usaha bareng Jakpreneur, lalu klik lihat semua untuk melihat seluruh layanan yang tersedia.
Setelah itu, pilih layanan yang ingin diakses.

Association with.
DKI Jakarta menjadi rumah bagi UMKM yang turut berkontribusi terhadap perekonomian dan penyediaan kebutuhan masyarakat Jakarta.
Sekaligus penggerak roda perekonomian kota.
Jakpreneur telah membantu UMKM untuk berdiri dan sukses mengembangkan usahanya.
Salah satunya adalah Alfi Cafe. Anggota binaan Jakpreneur terbaik ini menjual produk kopi di antaranya biji, daun, hingga sampah kopi.
Semua produk kopinya berasal dari penjuru Nusantara.
Tidak hanya di dalam negeri, produk Alfi Coffee sudah merambah hingga ke pasar internasional.
Untuk biji kopinya, yang pasti kita ada di beberapa distribution channel. Kita punya di usaha di food service.
Jadi kita ada tiga coffee shop.
Ada 3 gerai. Yang pertama kita ada Alfi Coffee Shop yang di Pancoran, kemudian di dalam MRT Lebak Bulus, kemudian yang kedua di Sudirman.
Nah, produk Alfi, kopi Alfi juga sudah didistribusikan ke kurang lebih hampir 30 supermarket yang ada atau department store yang ada di Jakarta.
Jadi kurang lebih kita ada di Sarinah, kita ada di Grand Indonesia, kita ada di Food Hall, kita ada di beberapa Korean supermarket juga.
Malah dulu sebelum pandemi kita sudah masuk di beberapa airport.
Airport di Indonesia, termasuk di Bali, Makassar, Surabaya.
Untuk teh daun kopi sendiri juga sama, kita menawarkan teh dari daun kopi untuk di gerai Alfi, kemudian juga ada di beberapa supermarket juga.
Dan dalam waktu dekat kita akan kirim ke Inggris, ya ke Liverpool.
Kemarin kita juga ikut kirimkan di event Bangkok ya, di Thailand itu melalui Kemenparekraf Dinas PPK UKM.
Kemudian kita juga sudah menjadi.
Produk yang terpilih untuk sebenarnya G20 di Bali.
Berpengalaman sebagai karyawan perusahaan eksportir kopi di Amerika Serikat,
Sang pemilik, Naugan Simanungkalit, menyebut
Kopi khas Indonesia memberikan peluang bisnis yang menguntungkan.
Tapi setelah saya punya usaha sendiri, kita hanya fokus di kopi Indonesia.
Dan sebetulnya kita dari seluruh origin, dari Aceh sampai Papua.
Jadi kita punya Aceh, kita punya Toba Samosir, Mandailing, Lintong, Sidikalang, Jawa, Sulawesi, Bali, Flores, sampai Papua.
Harapannya sebetulnya Indonesia lebih kaya.
Indonesia terkenal dengan penghasil specialty coffee terbesar di dunia.
Dan Indonesia sendiri adalah penghasil kopi robusta terbesar kedua di dunia.
Dan penghasil kopi Arabica terbesar di keempat di dunia.
Tapi kopi kita adalah kopi yang paling baik ya kalau menurut saya.
Kopi Indonesia itu sebetulnya.
Dan seharusnya kopi Indonesia menjadi tuan rumah di Indonesia.
Gitu, karena di luar negeri kan sudah cukup terkenal ya, seharusnya juga.
Sekarang saya rasa orang sudah mengenal kopi Indonesia dengan baik.
Dengan banyaknya coffee shop coffee shop di Jakarta dan juga daerah-daerah lain.
Untuk mencapai kesuksesan, perjalanan usaha Alfi Coffee.
Kerap dihadapi kendala.
Kita kan adalah UMKM ya, membangun usaha sendiri itu tantangannya banyak sekali.
Tapi saya rasa mewakili UMKM yang lain, tantangannya mungkin adalah capital.
Mungkin adalah permodalan.
Karena pada saat kita mau mengembangkan usaha kita,
Otomatis akan ada permodalan tambahan lagi.
Tapi itu mungkin salah satu tantangan yang harus kita hadapi.
Bagaimana kita pintar-pintar mengatur cash flow.
Tetap bisa berjalan tapi juga berkembang gitu. Jadi nggak stuck, mungkin kurang lebih seperti itu.
Mungkin tantangan yang kedua adalah tenaga kerja mungkin ya.
Tenaga kerja yang mungkin kalau kita lihat kita mau maju.
Tapi tenaga kerjanya kita belum ready, mungkin seperti itu.
Atau mungkin juga ada keterbatasan dari kita yang karena kita sebagai UMKM.
Mungkin kita belum cukup punya proper training.
Neliwati, founder Javanize Healthy dan Wedang Warisan juga memiliki usaha sukses.
Di balik penjualan produknya,
Anggota Jakpreneur ini juga berupaya melestarikan warisan Nusantara.
Yaitu dari resep asli berupa wedang dan rempah Indonesia.
Javanize Healthy memiliki produk berupa minuman sirup jamu.
Produk jamu tradisional, bir pletok, hingga manisan kolang kaling Betawi.
Produk yang ditawarkan Javanize Healthy menyasar kaum milenial dan Gen Z.
Dengan cita rasa dan sentuhan kekinian, kemasan menarik, pendekatan.
Hingga digitalisasi marketing di media sosial.
Sebetulnya itu adalah bentuk keprihatinan saya terhadap generasi milenial.
Yang sudah melupakan kearifan lokal yang ternyata minuman-minuman milenial itu.
Sebenarnya sudah lupa akan sejarahnya gitu ya.
Sampai mereka tidak tahu yang namanya itu bir pletok apa, ya kan? Bajigur itu apa.
Dia bilang itu bir pletok adalah minuman memabukkan.
Padahal minuman sehatnya orang Indonesia ya, cuman memang tampilan.
Nah, di situlah setiap saya.
Berjualan atau saya berpameran, saya selalu mengedukasi kepada pembeli.
Tidak hanya saya berjualan, tapi saya bilang, mau tahu nggak ceritanya?
Sejarahnya bir pletok itu adalah minuman rempuhannya orang Betawi loh, ya.
Yang zaman Belanda dulu orang Betawi tuh tidak boleh nge-wine, ya.
Sehingga mereka pinter nih, makanya dibilang Betawi punya gaya selera siapa aja itu betul.
Mereka inovatif zaman dulu loh ya.
Nah, sehingga terjadilah bir pletok ini adalah rempah-rempah yang direbus.
Merahnya dari kayu secang, kemudian direbus, diambil airnya.
Setelah dingin dimasukkan ke dalam selongsong bambu, diisi es batu, dikocok, pletak, pletok, pletak, pletok.
Dituang di bawah gelasnya itu warnanya merah, di atasnya seperti ada busa.
Dari olahan-olahan yang kita miliki dari Javanese Healthy itu,
Saya menempatkan lagi produk yang memang menjadikan selling untuk penjualan kami lebih baik lagi.
Yaitu adalah produk.
Manisan kolang-kaling kami rubah menjadi toppingnya minuman kami.
Yaitu kami jadikan adalah calling rasa boba.
Tapi I'm not boba, saya tidak boba, tapi justru manisan kolang-kaling Betawi ini lebih bagus daripada boba.
Karena dia mengandung galaktomanan yang sangat bagus untuk kesehatan gitu loh.
Sehingga itu menjadikan diferensiasi produk ya.
Setelah bergabung menjadi anggota Jakpreneur pada 2019.
Javanize Healthy mendapatkan kesempatan untuk mengikuti ajang pameran dunia World Expo Dubai 2022.
Selain itu, Nelly juga melebarkan sayap usahanya ke Yogyakarta.
Jiwa dan semangat Nelly sebagai pengusaha ia tanamkan sejak 20 tahun lalu.
Itu sudah lama, Mbak, dari tahun 98 saya sudah bergerak di bidang jualan ya.
Jualan makanan, suplai-suplai kue kering ke perusahaan-perusahaan.
Pernah sampai kita bertahun-tahun menjadi rekanan untuk salah satu BUMN.
Untuk support dokter-dokter seluruh Indonesia di kala itu gitu ya.
Ya, sehingga saya putuskan di tahun 2015 itu saya fokus pilih dari semua produk yang saya punya.
Saya putuskan yaitu di Javanese Healthy, saya specialty mengambil arah yang mengadop semua yang berhubungan dengan rempah.
Ya.
Minuman rempah, serbuk rempah, sirup rempah, manisan kolang-kaling juga pakai rempah-rempah.
Kesuksesan menjadi binaan Jakpreneur juga dirasakan Nunis Kitchen.
Sang pemilik Christine menyebut pandemi membuatnya harus memutar otak untuk bertahan dan tetap memiliki penghasilan.
Keahlian dalam membuat makanan diakui Christine menjadi modal untuk terjun ke dunia kuliner hingga meraih kesuksesan seperti saat ini.
Mengeluarkan produk itu kita belum tahu nih sebenarnya produk apa yang diterima masyarakat.
Walaupun kita sudah research terlebih dahulu kira-kira apa sih yang bisa dijual yang kira-kira gampang untuk membeli, salah satu adalah roti.
Nah, jadi produk kita tuh ada roti, ada cake, kemudian ada pastry gitu ya, ada dessert box. Nah, itu yang kita buat pada saat kita nanti launch di market.
Yang laku, yang jalannya bagus, kita tambah produknya.
Tapi yang nggak bagus ya kita stop.
Kalau saya sih lebih pada melihat pertumbuhannya ya Mbak, dari produksi yang cuma berapa.
Dulu saya mulai itu omsetnya cuma sekitar 60-an ribu ya.
Ribu, kemudian naik jadi 120.000, kemudian 400.000, 600.000, sekarang omsetnya sudah ratusan juta gitu ya.
Jualan pertama kali adalah dessert yang ada di jar.
Dessert yang ada di jar itu kan harganya 60.000.
Ada satu orang teman baiknya, gue rasain deh beli gitu ya.
Ya udah berarti 60.000 kan omsetnya ya.
Mulai dari situ, dia bilang enak ya, pesen lagi ya.
Mulai 120.000 dua, terus 400.000, ya kayak gitu aja.
Terus lama-lama saya pikir nggak bisa sendiri ya.
Nggak mungkin saya ngerjain sendiri sama anak saya ya yang cewek itu ya.
Ya udah, saya kemudian hire bakers dan lain, akhirnya mereka yang kerjain semua sekarang.
Dalam memasarkan produknya, Nudi's Kitchen membuka gerai di beberapa pusat perbelanjaan Jakarta.
Christine juga melakukan penjualan secara online, membuka reseller hingga penjualan ke luar negeri.
Meski demikian, Christine menyebut usahanya masih dihadapi oleh beberapa kendala.
Kendala yang dihadapi pastinya banyak sekali, Mbak.
Yang pertama, masalah yang semua pengusaha pasti hadapi adalah permodalan.

Jadi membuat seperti menghadirkan dapur seperti ini itu pasti perlu modal.
Ya kan? Itu satu, itu pasti kendala semua orang.
Nah, sekarang kan bagaimana kita meminimize cost yang keluar, tetapi balik lagi teori ekonomi sebenarnya.
Itu satu kendala. Yang kedua adalah kendala masalah tenaga kerja.
Ini menjadi kendala saya adalah bagaimana, kan nggak mungkin saya sendiri di dapur dengan pesanan yang segitu banyak, gitu kan.
Bagaimana saya mendapatkan tenaga kerja yang baik.
Karena kita nggak mau menghadirkan produk yang abal-abal, nggak mau.
Di luar kita saingannya luar biasa.
Jadi kan kita harus menghadirkan sesuatu yang apa sih nilai lebihnya?
Nah, tantangan kita adalah sebenarnya orang.
Buat saya tuh orang tuh luar biasa.
Nyari karyawan sekarang yang benar-benar dia loyal, yang dia bisa ngerti banget produknya itu susah.
christine mengaku banyak untuk mendapatkan dapur
Christine mengaku banyak keuntungan setelah bergabung menjadi anggota Jakpreneur.
Kalau saya pakai benchmark antara 7 sampai 10 deh.
Buat saya ya 9. Kenapa kalau ditanya?
Semua pelatihan-pelatihan kita bisa ikut secara free.
Jadi sangat, menurut saya sangat apa ya, sangat bodohnya orang kalau yang nggak mau bergabung sama Jakpreneur gitu ya.
Pelatihannya free, Mbak.
Perizinan ada dikasih free.
Kalau kita ngurus sendiri kita bayar.
Walaupun nggak semua.
Contoh gini, sertifikasi halal itu dikasih free.
Ya, walaupun satu Jakpreneur punya dapat jatah berapa ya?
Karena kan kalau makanan itu satu-satu dia dapat sertifikasi halal.
Satu-satu dicoba loh ya.
Jadi kalau saya punya, kebayang nggak Mbak, aku punya 300 jenis mau dihalalin semuanya.
Nah, Jakpreneur membantu.
walaupun gak tiga ratus dia kasih free

Kemudian HAKI, kekayaan intelektual.
Dia kasih free.
Nggak free sih, maksudnya biaya sangat murah banget.
Kemudian pelatihan-pelatihan, menambah kapabilitas, kemampuan kita.
Dalam proses mengembangkan usaha, fasilitas 7 pas yang diterima anggota Jakpreneur tidak lepas dari andil para mentor.
Berbagai teori dan teknik keahlian diajarkan langsung oleh pelatih berkompeten dengan menggunakan metode yang mudah dipahami.
Selain untuk mendampingi anggota Jakpreneur dalam proses merintis usaha, mentor juga berperan dalam membantu menyelesaikan solusi hingga menentukan strategi bisnis.
Jakarta Creative Hub sendiri itu kita semuanya terbuka.
Jadi semua bidang teman-teman itu bisa cobain satu-satu.
Iya, jadi di mana letaknya mereka tertarik itu kita bisa lihat kira-kira biasanya ada teman-teman itu seperti ini.
ini saya lebih tertarik ke teman teman yang lebih menarik
Candle art nih daripada ke buket seperti itu kan ya.
Jadi kita bisa analisa dari situ.
Bahkan dari hasil jadinya pun kita bisa lihat dan beragam sekali.
Nah, kemampuan-kemampuan mereka juga beragam.
Jadi mungkin kalau kita temukan kesulitan itu udah pasti ada ya.
Apalagi di usia lanjut gitu.
Atau anak-anak yang memang notabene ini mereka belum paham gitu.
Tapi kesulitan-kesulitan itu tuh bisa kami hadapi dengan semaksimal mungkin gitu.
Caranya ya butuh dengan pendekatan dan pelatihan lebih detail seperti itu.
Sebenarnya dalam satu kali pelatihan itu sudah langsung bisa.
Asal mentornya itu harus sabar.
Ya, kuncinya adalah di kesabaran.
Iya, jadi semakin kita sabar, si pesertanya juga menerimanya juga lebih enak biasanya.
Dengan menu-menu yang mereka buat.
Yang mana tuh sebelumnya juga kita pasti dikasih apa?
Kasih panduan terlebih dahulu gitu kan.
Untuk kita tuh semua tuh sama.
Ya, dengan kondisi yang sebelumnya corona seperti apa.
Dengan suami-suami mereka yang mungkin ada yang tidak bekerja, mohon maaf.
Putus kontrak ataupun putus pekerjaan.
Itu apa memotivasi mereka biar bisa tuh.
Oh iya, kalau saya juga bisa gitu.
Semua chef pasti ngelakuin itu.
Karena kita kan juga dilihat berhasil tidaknya itu di tahun berikutnya.
Di tahun berikutnya mereka itu buka usaha atau tidak.
Atau mereka itu masih berjalan atau tidak.
Gitu kan. Itu sukses atau tidaknya seorang chef mengasih apa mentor ke mereka.
Itu di tahun berikutnya.
Jakpreneur juga sukses meraih penghargaan.
Penganugerahan Komisi Pengawas Persaingan Usaha KPPU Award 2022.
Kompetisi ini dinilai berdasarkan penilaian indeks persaingan usaha.
Dan Komisi Pengawas Persaingan Usaha KPPU.
UMKM binaan Jakpreneur juga hadir di ajang internasional.
Balap mobil listrik Formula E Jakarta E-Prix 2022 pada 4 Juni 2022.
Event ini juga menjadi upaya dalam membantu dan memajukan UMKM DKI.
Dalam menjadikan Jakarta sebagai kota global dunia.
Hingga 24 November 2022, jumlah binaan atau anggota yang tergabung dalam Jakpreneur.

Jumlah mitra atau kolaborator Jakpreneur sebanyak 288 mitra.
Yang berkolaborasi dalam bentuk pelatihan.
Melalui Jakpreneur, saatnya berkolaborasi untuk mengembangkan potensi usaha di Jakarta.
Dengan kemandirian dan keterampilan. In association with In association with Era digital mendorong Jakpreneur untuk
Memanfaatkan teknologi sebagai sarana pertukaran informasi yang cepat, mudah, dan tanpa batasan. Masyarakat termasuk anggota Jakpreneur dapat mengetahui informasi secara lengkap.
era digital mendorong jack prner untuk memanfaatkan teknologi
Sebagian besar lebih familiar dengan WhatsApp. Saran, ya itu sejauh ini kan memang terdigital, namun kita perlu data itu lebih mengalir. Sebagai contoh, kita gunakan QRIS Jakpreneur, sehingga nanti ketika ada transaksi bazar dan seterusnya nanti bisa.

Langsung, tetapi daftarnya bisa dari Jakpreneur seperti itu. Memang tadi yang kami sampaikan itu memang masih kita develop di tahun ini, artinya secara

Baik lah. Bersama mewujudkan tujuan dan visi dengan pemerintah pusat, ke depan Pemprov DKI melalui Jakpreneur akan terus mematangkan pendataan berbasis data tunggal melalui Sistem Informasi Data Tunggal SIDT.
Program ini akan terintegrasi dengan Kementerian Koperasi dan Usaha Kecil dan Menengah Republik Indonesia untuk memudahkan pemerintah dalam merencanakan program pemberdayaan bagi UMKM.
SIDT sangat dibutuhkan dalam upaya kontribusi dan bersinergi untuk membangun basis data yang mutakhir dan akurat.
Karena melalui data yang berkualitas akan menghasilkan pembangunan yang juga berkualitas demi pemulihan ekonomi nasional.
Kita ini salah satu dalam tanda petik belum beres lah, bukan hanya di Jakarta, di mana saja.
Tetapi memang kita harus menuju sebuah data yang benar-benar.
Terstandarisasi, sehingga karena DPP KUKM ini berada di kementerian pusatnya adalah Kementerian Koperasi dan UKM salah satunya ya.
Itu membuat standar baku untuk sebuah data.
Sehingga field-field yang ada di sistem Jakpreneur juga di pengembangan di tahun 2022 ini juga kita arahkan bagaimana comply dengan field-field yang ada di sistem kementerian.
Sehingga nanti ketika kementerian.
Membutuhkan data sudah link gitu seperti itu.
Adaptasi, kreativitas, dan inovasi merupakan kunci keberlanjutan UMKM.
Cara ini juga untuk penghubung pelaku usaha ke pasar global.
Beragam harapan diberikan untuk Jakpreneur juga pelaku UMKM di Jakarta agar terus tumbuh dan berkembang.
Harapan kami dari Dinas PPKUKM Jakarta.
Agar Jakpreneur menjadi sebuah gerakan ekonomi kewirausahaan yang terus tumbuh dan naik kelas.
Untuk mendorong transformasi digitalisasi sehingga UMKM bisa lebih berdaya saing global hingga internasional.
Yang pada akhirnya Jakpreneur dapat membantu Pemprov DKI dalam mengurangi pengangguran dan dapat meningkatkan taraf hidup masyarakat.
Mari kita dukung pertumbuhan UMKM melalui transformasi sistem digital dan kolaborasi.
Melalui Jakpreneur, saatnya berkolaborasi untuk mengembangkan potensi usaha di Jakarta dengan kemandirian dan keterampilan.
Senyum UMKM, bahagia kita semua.
Jadi harapannya adalah lebih banyak lagi UMKM yang tergabung di Jakpreneur yang bisa kita bina tentunya dengan kolaborator-kolaborator yang nantinya lebih banyak, yang akan lebih banyak membantu.
banyak membantu umkm di jakarta
Satunya lagi adalah.
Ini pesan buat
Pemerintah gitu ya, pemerintah.
Pusat gitu yang memang sudah.
Sangat baik gitu ya program-program untuk
Kita bisa lebih berkolaborasi lagi.
Menyatukan data gitu ya.
Program kewirausahaan itu.
Sifatnya adalah sudah sangat.
Inklusif, tidak hanya.
Parsial dari pemerintah daerah.
Tapi juga itu inline dengan program.
Yang sudah dibuat oleh pemerintah pusat.
Yang dilakukan oleh DPPKUKM.
Akan lebih maju, naik kelas.
Pada akhirnya adalah.
Masyarakat akan lebih sejahtera.
Berkaitan dengan kami.
Karena ini sistem digital.
Pengennya ekonomi digital lebih maju.
Dan ya itu tadi, pada
Akhirnya juga kesejahteraan masyarakat.
Akan lebih baik gitu.
Yang kita harapkan kita nih.
Yang sudah dibina dari awal gitu.
Jangan sampai hilang lagi.
Jadi harus terus ditingkatkan.
Kalau sekarang mungkin tadi saya bilang.
Karena saya memanfaatkan.
Semaksimal mungkin apa yang Jakpreneur kasih.
Mungkin di orang lain cuma 7.
Karena dia tidak memanfaatkan maksimal.
Ini bisa dinaikkan, tingkatkan lagi seperti yang saya bilang tadi.
Bahkan sampai ke luar negeri.
Jadi program ini sangat bagus banget.
Buat saya bagus banget.
Harapan saya program ini jangan sampai
Tidak ada di tahun depan.
Harapannya, harapan saya ke depan adalah.
Banyak lagi teman-teman UMKM.
Untuk DKI Jakarta ya.
Banyak sekali, sekarang sudah bertumbuhan.
Lebih memperhatikan kepada.
Yang lebih baik, ya kan?
Terus bagaimana dia pemasarannya.
Itu dia sudah tahu strategi.
Market sellingnya dia ke mana.
Dia membidik ke mana.
Itu saya harapkan daripada.
Jakpreneur sendiri sudah ada
Jakpreneur terus selalu.
Berusaha untuk membantu dan memudahkan.
Lebih banyak warga Jakarta dalam.
Mengembangkan kemandirian dan.
Keterampilan melalui UMKM.
Jakpreneur juga akan terus optimal.
Dalam mewadahi anggota binaannya.
Untuk meningkatkan keahlian dan.
Kemakmuran usaha pelaku UMKM.
Potret UMKM masa depan adalah.
UMKM yang bisa naik kelas.
Berbasis riset, dekat dengan teknologi.
Menciptakan nilai tambah.
Memahami pasar, mengenal perubahan.
UMKM adalah titik tumpu.
Dalam perputaran roda perekonomian.
Sinergi semua pihak.
Akan semakin mewujudkan ekosistem.
Digital untuk UMKM.
Agar dapat bersaing di pasar global.